Kenapa Papa diam aja? Hmm? Seperti tidak terjadi sesuatu. Harga diri dong, Pak, harga diri. Mana harga diri Papa? Istri muda Papa selalu saja mengingat mantannya. Diam saja kamu. Kamu nggak usah urus harga diri saya.

Saya anaknya papa saya, Prabu Wijaya. Om minta maaf. Kan Zahira udah bilang sama Mama. Kalau Zahira nggak tahu itu siapa, Ma.
Itu tadi ayahnya Amira, kan?
Iya kan, Zaira?
Jujur sama Mama.
Maaf, mungkin dengan Mama mendesak kamu seperti ini.
Dan Mama terus-terusan.
Mencari orang yang mirip ayahnya Amira.
Kamu jadi berpikir macam-macam tentang Mama.
Tapi bukan seperti itu, Zaira.
Ayahnya Amira sekarang itu untuk Mama nggak lebih dari sekedar sahabat.
Dan kalau Mama mencari tahu tentang keadaan sahabat Mama,
Yang Mama tahu ayahnya Amira itu udah meninggal.
Tapi kemudian Mama melihat dia ada.
Wajar kan Zahira kalau mama itu mau tahu.
Kasih tahu Mama.
Jujur sama Mama.
Kalau sampai sekarang masih cari pacar lama,
Apalagi artinya kalau bukan untuk menjalin cinta lagi.
Ternyata gini ya.
Kelakuan tante ini kalau nggak ada.

Tante Aini itu sekarang udah punya anak dan suami.
Apa Tante ini belum puas rebut papa dari Mama?
Apa Tante Aini sekarang mau rebut laki-laki yang udah beristri lagi?
Dasar perempuan murahan.
Tolong jangan sebut tante perempuan murahan.
Mesya, jangan salah paham.
Niat tante itu nggak macem-macem.
Tante cuma mau tahu keadaan ayahnya Amira.
Emangnya aku anak bodoh yang mau dikasih alasan tolol kayak gitu?
Eh, Zahira, sekarang buka dong mata lo.
Kalau ternyata nyokap lo itu emang perempuan rendahan.
Mesya bisa nggak sih berhenti ngehina Mama terus?
Nyokap lo itu emang pantas untuk dihina.
Nyokap lo itu gak ada bedanya sama perempuan bayaran di pinggir jalan.
Dan harusnya sekarang nyokap lo itu tinggal di comberan, bukan di rumah ini.
Mesya cukup, Kak.
Cukup jelas kalau nyokap lo itu emang perempuan murahan.
Apa yang kamu lakukan sama adik kamu, Zaira? Apa?
Ini semua gara-gara Tante Aini, Pak.
Tante ini masih cari-cari terus pacar yang lama itu.
Mesya nggak terima Tante Aini ngomongin laki-laki lain selain Papa.
Tadi Mesya marahin Tante Aini.
Tapi ternyata Zahira tiba-tiba nampar Mesya, Pa.
Kak Mesya itu nggak marahin Mama, Pa.
Tapi Kak Mesya udah ngehina Mama.
Kamisha bilang kalau mama itu perempuan murahan.
Yang kotor, Pak.
Mesya nggak mau Tante Aini ngomongin laki-laki lain selain Papa.
Mesya nggak terima, Pa.
Jadi Aini masih saja mencari-cari orang itu.
Tapi saya juga nggak mau marah-marah sama Aini di depan mereka.
saya mau cari mereka
Itu sebetulnya urusan Papa dan Mama Aini, bukan urusan kalian.
Buat apa kalian bertengkar urusan itu?
Zaira, Mesya, kalian itu bersaudara.
Seharusnya saling mengasihi. Sekarang kalian berdua masuk ke kamar kalian masing-masing.
Dan renungkan semua perbuatan kalian itu.
Papa nggak adil. Papa selalu pilih kasih.
Kamu mau Papa hukum kamu lebih berat lagi ya?
Zaira ke kamar dulu ya, Pak.
Makanan sudah siap.
Saya lapar sekali.
Arman, panggil bude kamu.
Selalu begini. Selalu begini.
Kenapa Papa diam aja?
Seperti tidak terjadi sesuatu.
Harga diri dong, Pak, harga diri. Mana harga diri Papa?
Istri muda Papa selalu saja mengingat mantannya.
Diam saja kamu.
Kamu gak usah urus harga diri saya sekarang.
Mengganggu, tahu nggak?
Kenapa laki-laki itu masih saja mengganggu ketenangan keluarga saya?
Bawa mama kamu ke bandara ya.
Iya, Pa. Lebih cepatlah.
Lebih baik. Kan Papa juga harus urus-urus semuanya. Pa.
Papa yakin aku nggak usah ikut. Ya, Papa bisa urus semua sendiri.
Aku doain mama dari sini aja ya, Ma.
Aku nggak usah ikut.
Aku yakin semua baik-baik aja kok, Ma.
Aku akan jadi anak yang baik.
Yang buat mama bangga.
Dan gak akan pernah ngebantah Mama lagi.
Mama harus tahu, Ma.
Kita berangkat sekarang.
Rasanya aneh banget rumah tanpa mama.
Kalau udah begini.
Baru berasa sepinya.
Kenapa aku baru nyadar sekarang ya?
Walaupun aku sering ribut sama mama.